Sementara itu, meskipun ISC 2016 akan dimulai 3 hari lagi, namun Bali United masih melakukan seleksi pemain.
Setelah mendapatkan dua pemain asing, Kiko Insa dan Lucas Patinho, tim berjuluk Laskar Tridatu kini fokus mencari satu pemain asing yang akan mengganti peranan striker mereka di ajang Piala Bhayangkara lalu, Silvio Escobar.
Saat ini dua nama yang tengah menjalani seleksi adalah Nemanja Vidakovic asal Serbia dan pemain asal Inggris Daniel Haverman.